Sementara itu menanggapi soal adanya korban vaksin palsu yang menolak untuk divaksinasi ulang di tempat vaksinasi sebelumnya,
Menteri Kesehatan menyatakan korban bisa mendaftar untuk divaksinasi ulang di rumah sakit yang diinginkan.
Saat ini Kementerian Kesehatan dan Kepolisian masih berkoordinasi menangani kasus vaksin palsu.
Menkes mengimbau agar warga melaporkan kasus vaksin palsu ke posko aduan dengan nomor telepon.
1500567. Saya kira masyarakat tadi sudah Bapak Presiden bilang tenang dulu, jangan kita anarkis, jangan kita juga panik dalam hal ini.
Kan kita harus betul-betul kita lihat rumah sakit itu nanti kan juga terus diteliti sampai ke pengadilan siapa sebenarnya.
Apakah dia oknum atau memang manajemennya juga ikut.
Iya, nanti hukumannya ya tergantung dari tingkat kejahatannya.
Ini juga kami berikan tempat puskesmas, bila mana masih tidak ingin di puskesmas.
Kami punya rumah sakit umum kecamatan. Kita semua siap di sana.
Jadi betul, saya setuju kalau tidak ingin ke rumah sakit yang lama, bisa di tempat yang lain.